Pemerintah Provinsi Jawa Tengah memfungsikan rest area kilometer 444B di ruas tol Solo Semarang pada arus mudik Lebaran 2024.
Rest area ini dilengkapi SPBU hingga stasiun pengisian kendaraan listrik.
Penjabat Gubernur Jawa Tengah Nana Sudjana meninjau kesiapan rest area kilometer 444B ruas tol Semarang untuk arus mudik dan balik Lebaran tahun 2020.
Rest area yang terletak di Kecamatan Tuntang, Kabupaten Semarang ini merupakan milik BUMD Pemprov Jawa Tengah yang dikelola PT Jateng Argo Berdikari.
Beragam fasilitas tersedia di rest area ini mulai dari stasiun pengisian bahan bakar umum, rumah makan yang memberdayakan UMKM, layanan kesehatan, dan tempat ibadah.
Rest area ini juga ramah bagi pemudik yang menggunakan kendaraan listrik karena terdapat stasiun pengisian kendaraan listrik.
Umum. Total 45.
Unit stasiun pengisian kendaraan listrik umum telah disiapkan di 21 rest area di wilayah Jawa Tengah.
Di sana sudah dipasang stasiun.
Pengisian kendaraan listrik atau selama ini yang kita kenal dengan SPKLU.
Stasiun pengisian kendaraan listrik umum.
Ini sudah ada, sudah tersedia di 21 rest area dan ada 45 unit. Ya.
Puncak arus mudik di wilayah Jawa Tengah diprediksi akan terjadi pada 6 sampai 8 April 2020.
Towo, Kompas TV, Kabupaten Semarang, Jawa Tengah.